Ada masalah apa lagi sih ini?
Saya sama Papa Chandra udah berusaha maksimal.
Supaya kalian gak bercerai.
Tapi kita berdua udah serahkan semuanya keputusan ini ke Nino.
Kami cuma mau semua untuk kebahagiaan Nino.
Kamu gak apa-apa ikut saya mampir ke bengkel dulu.
Lagian kan aku nebeng.
Masa aku ngatur-ngatur sih?
Ya bukan gitu.
Maksud saya kan biasanya kalau cewek itu paling males.
Soal urusan bengkel.
Dan saya tahu kok.
Kamu malas ke bengkel juga kan?
Mobil kamu nggak pernah diservis.
Gak apa-apa kok aku ke bengkel.
Ya udah kalau gitu.
Ya paling kita di bengkel cuma sejaman lah.
Kan cuma ganti velg aja.
Gak lama kok.
Lagian juga aku prakteknya masih nanti sore kok.
Jadi masih aman.
Oke.
Karena Bapak akan

saya harus ubah beberapa sisi aku ke bunga
Meeting yang mengharuskan Bapak untuk hadir.
Nah, di sini untuk jadwal dengan Mr. Johnny Song dari Korea.
Kita undur ke minggu depan ya, Pak.
Lalu meeting dengan pihak internal juga kita undur ke minggu depan.
Baik meeting evaluasi maupun meeting dengan tim marketing.
Ada yang kurang, Pak?
Bapak sudah setuju?
Pak Al.
Iya.
Bapak kayaknya udah gak sabar buat pergi liburan ya?
Bapak kelihatan bahagia banget soalnya.
Gak usah sok tau kamu.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Nanti untuk schedule Bapak.
Kalau ada revisi atau perubahan.
Bapak tinggal infoin aja ke saya.
Sekarang Bapak tunggu Bu Andin aja.
Gak lama lagi Bu Andin sampai.
Saya permisi, Pak.
Makasih, Vel.
Harusnya Andin sudah sampai ya.
EP atau works.
Ini bukannya bengkelnya Angga ya?
Apa Angga ada di sini?
Tapi gak mungkin lah.
Angga bilang dia jarang banget ke sini.
Karena ada orang kepercayaannya.
Yang ngurusin ini semua.
Velgnya udah disiapin, Pak.
Iya, kasih ya.
Mas, toiletnya di mana ya?
Sebelah sana, Mbak.
Aku ke toilet sebentar ya.
Yaudah mas, saya mau lihat pelek saya.
kok ada mici di layar gua
Gue tuh kenapa sih?
Baru sehari gak ketemu sama Michi.
Sakit kepala gue lama-lama kayak begini.
Angga.
Kok lo ada di sini?
Lu pasti kangen sama gua kan?
Lu rindu sama gue, makanya lu datang ke sini.
Pasti lu datang ke rumah gua.
Ketemu sama adik gue Catherine.
Lu tanya, Angga ada di mana?
Kalau nggak mungkin lu ketemu sama asisten rumah tangga gua.
Nanya Angga ada di mana.
Gua nggak nyangka ya.
Sebegini sayangnya lu sama gua.
Jadi gak enak nih.
Kamu apaan sih?
Justru aku loh yang kaget ketemu kamu di sini.
Kamu kan pernah bilang sama aku.
Kalau kamu itu punya bengkel.
Tapi bukan kamu yang ngejalaninnya.
Kamu cuma tahu beres doang.
Iya juga.
Lu ngapain ke sini?
Dia bilang dia mau ganti velg mobilnya, jadi ya aku temenin.
Gak penting banget coba.
Rafaelnya ada di depan sih.
Pasti dia kaget deh kalau dia tahu ini bengkel punya kamu.
Sorry nih, tante boleh tanya lagi nggak?
Gak apa-apa, tanya aja, Tante. Hope you don't mind.
Gak apa-apa, gak apa-apa, santai aja.
Pernah dengar soal Roy, adiknya Aldebaran?
Ada apa ya?
Tuh, ada om baik tuh.
Sini, duduk sini.
Kompaknya sama Om Baik.
Eh, gimana sekolahnya?
Terus kamu tadi di dalam belajar apa?
Aku melukis pakai cat air.
Terus tadi aku cerita.
Pinternya dia ya.
Iya, pinter banget.
Om punya hadiah buat Rena.
Mau gak Rena?
Ini ada helmet.
Keluarin, mau keluarin sini sini.
Oma bantu.
Wah, buat naik sepeda ya.
Jadi Rena nggak perlu takut kalau jatuh nanti.
Jadi pakai pengaman dari kepala sampai ke kaki.
Bagus ya, Oma.
Iya, bagus sekali dan berguna.
Om Baik.
Yang penting mulai sekarang kamu kalau bersepeda.
Kamu sudah punya pengamannya.
Ini dipakai di kepala.
Ini dipakai di siku tangan.
Jadi dari atas kepala sampai kaki semuanya aman.
Om tahu, Om kangen sama kamu.
Ih, kok tahu?
Perhatian.
Sekali sama Rena. Thank you. Sini.
Kapan-kapan ke rumah aku dong.
Andin sama Al sedang pergi liburan berdua.
Andin dan Al sempat bertengkar hebat.
Sempat ada kebohongan besar dalam pernikahan mereka.
Bahkan mereka pun hampir bercerai.
Tapi sekarang hubungan mereka sudah sangat baik.
Seolah tidak pernah ada masalah.
Om cari waktu buat main ke rumah Rena ya.
Tapi kalau sekarang om lagi banyak kerjaan.
Ya, Om Baik.
Yaudah, Om Baik mau pamit.
Kamu yang pinter ya.
Bu Rosa, saya juga pamit sekalian ya.
Makasih banyak buat waktunya.
Kita yang terima kasih sekali lagi.
Ntar kapan-kapan main lagi.
Janjian sama Rena ya.
Salim sama.
ya udah kamu baik baik ya sayang ya
Ya.
Ini bengkelnya Angga.
Kok kamu nggak bilang sih pas kita sampai di sini?
Ya, aku nggak tahu. Aku kira Angganya nggak ada di sini.
Oh gitu.
Gue dapet rekomendasi bengkel ini dari temen gue.
Dan bengkel lo ini keren juga.
kamu pasti kaget ya
Kaget kenapa?
Apa?
Aku kan belum ngomong.
Rafael ini ternyata pernah nyelidikin kasusnya Roy juga.
Gue tuh gak habis pikir sama lu ya, Michi.
Lu tahu nggak sih?
Satu-satunya alasan gue kenapa nyelidikin kasusnya Roy.
Itu supaya gue bisa berduaan dengan elu.
Ngapain sih pakai ngajak ini orang ke sini?
Masalah kasus Roy di sini antara kita berdua aja.
Ya emangnya kenapa?
Bukannya bagus ya kalau kita bertiga?
Jadi kan makin banyak pendapat.
Dan siapa tahu kita bakalan lebih cepet dapet clue.
Berarti kita nyelidikin kasusnya berdua aja ya.
Kenapa gue yang jadi gak diajak?
Oh ya Rafael, aku kayaknya mau ke depan dulu deh.
Cari warung, aku mau cari minum.
Soalnya di sini panas banget.
Oh, panas ya?
Aduh, gue juga panas di sini.
Padahal udaranya sih agak adem.
Kalau begitu gue ke ruangan gue dulu ya.
Mereka berdua kenapa ya?
Kok kayak orang berantem gitu sih?
Mas, air dong satu. Oh ya.
Tapi tetap kau terindah. Cinta Tak salah, Aku yang salah. Lagi, Mas. Tak salah.
apa tuh o try burg
Nyebelin.
Ini.
Gue tuh heran sama lu, Michi.
Lo ngerti gak sih?
Gue selalu berusaha ada buat elu.
Lu gak peka lo.
Sekarang dikit-dikit Rafael.
Udah gak peduli sama gue sekarang.
Apa sih hebatnya Rafael?
Iya, Oma juga lapar.
Kita makan siang dulu ya di luar ya.
Pak, kita mampir dulu ya.
Alabama Cafe. Saya mau makan siang sama Rena dan Mirna. Baik, Bu. No, Sa, Mama gak nyangka kejadiannya jadi seperti ini. No.
Stres. Kayaknya masaknya ditunda dulu ya.
Apa aku ajak papa?
Ketemu di restoran.
Aduh, Papa lagi di mana ya?
Kalau nanti siang kita ketemu di restoran.
gue kira dia
See you here. What a coincidence. Bisa ketemu di sini kita. Nggak nyangka lo ketemu di sini.
Kalian bertiga aja, Al sama Andin nggak ikut? Kebetulan Al sama Andin lagi liburan ke Bromo berdua. Jadi bisa jalan-jalan ya. Iya. Kamu sendirian aja? Enggak, sebenarnya.
Emang sesibuk itu apa seminarnya?
Sampai suaminya telpon gak diangkat.
Iya, ini Rena mau bicara sama Andin.
Andin udah sampai?
Andin belum sampai, mah.
Ini juga aku lagi nungguin Andin.
Teleponku juga gak diangkat-angkat, Ma.
Yaudah, kalau Andin udah sampai.
Kamu kasih tahu mama ya.
Kasian sekali soalnya nih Rena.
Mau bicara sama mamanya.
Kangen dia sama Andin.
Nanti aku kabarin ya.
Mama masih di jalan ya.
Mama, aku mau ketemu Mama.
Terus aku mau sama mama.
Kamu sabar ya.
Kenapa Rena jadi rewel begini ya?
Semoga nggak ada sesuatu terjadi sama Andin.
Kalau Rena kayak gini.
Dulu kan juga pernah tuh.
Rena lagi di kelas.
Terus tiba-tiba dia nangis.
Eh, ternyata Andin sekarat.
Jangan sampai dah.
Kok perasaanku gak enak ya?
Tiba-tiba aku kepikiran Andin.
Ya Allah, ada apa ini?
Ya Allah, Pa.
Gak ada yang kena kan?
Enggak apa-apa kok.
Enggak, enggak.
Ini pasti hanya perasaanku aja.
Andin kan lagi liburan sama Al.
Al pasti jagain.
Jadi lama. Enggak.
By the way, tadi kamu marah sama Angga. Kenapa sih?
Ya gimana ya? Abisnya dia tuh egois banget sih.
Masa diajakin nyelidikin kasus bareng, tapi dia malah nggak mau.
Ya, mungkin dia cemburu.
Iya, dia cemburu ngelihat saya sama kamu.
Apalagi kan tadi kita datang ke bengkel dia sama-sama.
Masa sih cemburu?
Jadi saya tahu gimana kalau cowok lagi cemburu.
Dan saya juga tahu gimana kalau cowok lagi suka sama cewek.
Saya yakin kok Angga itu suka sama kamu. Walau pasti ku terbakar cemburu.
Jadi, Angga bersikap nyebelin begitu karena dia itu cemburu aku sama Rafael.
Ku merindu, ku yakin kau tahu. Kenapa gak sampai-sampai juga sih si Andin?
Kalau jalanan macet kan harusnya supir bisa lewat jalan alternatif.
Ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu.
Terpaku aku meminta.
Walau tanpa kata.
Angkat, Din. Engkau jauh di mata.
Kenapa nggak diangkat sih?
Din, udah sampai mana?
Andin baca.
kalau kali kita belli
Bales. Telepon di.
Angkat. Andin dengerin voice note gue nih.
Kenapa nggak dibales?
Apaan sih, Nin?
Gue bukan radio ya.
Andini Karisma Putri, jawab pesan saya.
Kamu kenapa sih, Nin?
Kamu sengaja membuat saya marah.
Membuat saya kesel kamu.
Gue telepon supirnya aja kalau gitu.
Nomor supirnya nggak aktif lagi.
Nomor siapa nih?
Halo, selamat sore dengan Pak Aldebaran, suaminya Bu Andin.
Iya benar, dengan saya sendiri.
Ini dengan siapa ya?
Saya Utari, Pak.
Dosen dari kampus Pelita Nusa.
Saya dapat nomor Bapak dari Pak Victor.
Ya, ada apa, Bu?
Bu Andin tadi berangkat dari Bandung ke Jakarta dengan supirnya.
Lalu karena jalan tol macet, jadi mereka cari jalur alternatif.
Barusan supirnya malah balik lagi ke tempat ini, Pak.
Ke tempat seminar kita.
Saya juga kurang paham sebenarnya ada apa.
Saya hanya menyampaikan apa yang pak supirnya Bu Andin bilang.
Bisa tolong kasih HP-nya ke supirnya Andin, Bu?
Pak Aldebaran mau bicara.
Ada apa sebenarnya ini?
Tolong jelaskan ke saya.
Jadi begini, Pak.
Situasi di jalan itu sangat macet, Pak.
Terus Bu Andin mengejar waktu.
Dan minta buru-buru ingin sampai ke Jakarta, Pak.
Jadi saya mencari jalur alternatif, Pak.
Terus waktu di tengah perjalanan.
Saya meminta izin sama Bu Andin untuk berhenti.
Karena saya mau cari toilet, Pak.
Sekitar 10 menit kemudian.
Aduh. Maaf ya, Bu.
Saya agak lama. Bu Andin?
Saya telepon aja deh.
Pindah rusak lagi.
Gimana caranya saya hubungin Bu Ani?
Kalau HP-nya rusak begini.
Saya benar benar sangat bingung, Pak.
Harus cari Bu Andin ke mana lagi, Pak?
Jadi terpaksa saya balik lagi.
Tenang Al, tenang.
Kalau bisa cek posisi Andin.
Jalan Raya Cililin.
Gue harus cari Andin.
Papa kok makin kepikiran sama.
Tumben. Nggak biasanya.
Gue harus cepat sampai di Bandung.
Dan mastiin Andin baik baik aja.
Gue gak mau terjadi apa-apa sama Andin.
Tiap ada telepon masuk.
Saya berharap kamu yang menghubungi saya, Din.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf ya Al kalau Papa ganggu kamu dan Andin.
Kamu udah sampai mana?
Belum, Pak, saya belum sama Andin.
Saya dari tadi coba teleponan juga nggak diangkat, Pak.
Gimana kata Andin, kamu dan Andin lagi mau liburan ke Malang dan Bromo?
Memang rencananya sore ini kamu mau berangkat liburan.
Tapi tadi pagi Andin berangkat dulu ke Bandung, ada seminar di sana, Pak.
Dan barusan saya baru dapat kabar dari supirnya Andin.
Kalau Andin hilang, Pak.
Terus sekarang gimana, Al?
Sekarang saya sedang menuju Bandung, Bang, untuk mencari Andin.
Kalau ada apa-apa nanti pasti saya kabarin, Pak.
Saya janji, Pak. Saya pasti akan temukan Andin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah.
Cobaan apa lagi nih ya Allah?
aku barusan telepon al
Aku barusan telepon Al, Ma.
Aku dikasih tahu Andin hilang, Ma.
Allah ya Rabbi.
Aku juga nggak tahu. Andin lagi di Bandung terus tiba-tiba hilang. Aku.
Ya udah, kamu tenang dulu ya, Pak.
Jangan stres kayak begitu, ingat nanti jantung kamu bisa kumat loh.
Gini deh, aku ke Bandung aja, aku bantu cariin Andin ya.
Udah, kamu di sini aja, kamu temenin Elsa. Kalau ada apa-apa, telepon aku ya.
Tapi Pak, Bandung itu kan cukup jauh. Perjalanannya aja paling cepat 2,5 jam.
Tapi aku nggak tenang, udah kamu di sini aja ya.
Jagain Elsa. Aku berangkat sekarang ke Bandung ya.
Ada apa-apa telepon aku, oke? Aku berangkat sekarang.
ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ada masalah apa lagi sih ini?
Saya.
Sayang, kita makan dulu yuk.
Sayang, kamu belakangan ini makannya nggak bener loh, nanti sakit.
Kok Elsa nggak ada ya? Kenapa sih dia pergi kok nggak pamit dulu?
Andin hilang. Terus sekarang Elsa juga nggak ada. Kenapa sih anak-anak itu selalu bikin cemas?
ibu ibu mari berbnem
enggak w pick foi bua
yang mana dia
kita pakai yang sudah kita ambil